Lu. Kok Bang jadi bawa-bawa emak? Ya kan gara-gara mak lu kita jadi kena.

Jadi nggak mau nih.
Eh, mau dong.
Gue suka kan tuh. Nah.
Kamu inget dah yang waktu itu.
Yang ada pelanggan tuh dia tuh keren banget.
Terus banyak-banyak tanya, aku pikir tuh dia tuh mau beli.
Taunya cuma nanya-nanya aja, dia tuh nggak punya uang.
Nyebelin banget ya.
Kayak sering banget gitu pelanggan kayak begitu.
Jangan-jangan kamu juga gitu ya.
Kalau kamu lagi jalan sama cewek kamu.
sosok punya uang tapi gak ada

Enggak lah. Ngaku.

Banget tuh pengalaman.

Tumben pangkalan sepi banget.
Biasanya juga sepi.
Iya, sendiri aja.
Ya.
Banget.
Ojak.
Taman.
Udah, menarik.
Berat lagi, berat lagi.
Jadi lu belum tahu kalau si Ojak habis kena tipu?
Dah, pelan-pelan kalau berhenti apa?
Iya, nggak penting.
Tati Puma siapa?
Eh, malah DP-nya rumahnya itu bawa kabur.
Oh iya, kita.
Jalan atau.
Di sini nih. Oh iya. Iya. Maaf.
Lupa gue. Bang, bang, jangan bengong aja.
Emang ada bedanya, Bang?
Ya udah, daripada ngelamun mending narik.
Ya udah, mikirinnya jangan kebablasan.
Ingat, kita juga mesti mikirin makan sehari hari.
Ya abang kan juga mesti mikirin.
Ini duit kita.
Iya, itu maksud abang.
Dipikirin juga gak bakalan balik duitnya, Bang.
Pur. Bayaran. Oh iya.
Ceritanya? Tadi kan udah gue ceritain.
buat aku mbah dutaxi
Kok lo ikut ikutan bingung juga?
Tati gak ikut-ikut, emang lagi bingung.
Iya, tapi malesnya jangan lama-lama.
Stresnya juga jangan lama lama.
Padahal kita cuma pengen punya rumah.
Ya mungkin emang belum rezeki kita, Bang.
Ya terus rezeki siapa? Rezeki si Edi. Enak banget tuh orang.
Jadi marah-marah ke Tati?
Abang gak marah ke lu, ke Edi.
Tapi kan di sini cuma ada Tati.
Ngenes itu kalau ngelihat orang cupu, kurang keren, kurang denger juga.
Lain kali kita mesti lebih hati-hati, Bang.
Ya kok nyalainnya abang?
Kan udah nyalain Edi.
Oh, jadi sekarang tinggal nyalain abang.
Kita nyicil rumah buat lu juga.
Terutama buat emak lu.
Kok abang jadi bawa-bawa emak?
Ya kan gara-gara mak lo kita jadi kena tipu.
Kenapa jadi gara-gara emak?
Emak lo yang maksa supaya gue punya rumah sendiri, nggak ngontrak.
Tati gak suka abang jadi nyalahin emak.
Lu mau ke mana?
lo gak boleh ke tempat emak
Ternyata ibu kota itu kejam sekali, Mun.
Saya taunya yang kejam ibu tiri, Bang.
Kau itu ketinggalan zaman.
Abang tuh yang jadul.
Kau dengar dulu.
Model penipuan seperti Ojak itu di kota besar seperti ini banyak sekali.
Di koran aku baca ini banyak sekali model penipuan seperti itu, Mun.
Bisnis bagus kali, Bang.
Bukan maksud apa-apa sih.
Ya udah terusin aja bacanya.
iya makasih ya bang
Makasih ya, Pok.
Pok, kopi satu yang pahit.
Biar sepahit hidup saya.
Ada apa kau, Tis?
Kau ada masalah sama keuangan kau?
Atau masalah sama istri kau?
Jangan membuat aku cemas.
Bicara kau, eh.
Jangan membuat kami cemas, Tisna.
Ada apa, Tis?
Gak ada apa-apa, Bang.
Mau ke rumah emak, Bu Nur.
Kok matanya sembab begitu?
Habis bangun tidur.
Tati kenapa nangis?
Maafin saya, Bu Nur.